Dan saat ini kita bisa lihat kandidat calon wali kota Solo, Gibran Rakabuming Raka, sudah hadir ke TPS untuk menyampaikan suara.
Karena memang ini merupakan momen pertama bagi Gibran untuk berkiprah di dunia politik.
Betul sekali, Gibran datang bersama sang istri dan akan memberikan hak suaranya.
Ini juga yang sangat ditunggu-tunggu bagaimana perubahan juga mungkin bagi yang para pemilih yang akan memilih Gibran.
Bagaimana nanti perubahan yang akan dilakukan oleh Gibran selaku pemimpin daerah ke depannya.
Dan nantinya juga kita akan lihat apakah juga peserta lainnya ini juga akan memberikan hak suaranya pada pukul 8.30 pagi ini.
Kalau kita lihat persentase.
Pemilihan ataupun persentase partisipasi dari warga di Surakarta atau Solo ini cukup tinggi.
Itu lebih dari 73%.
Ini kalau hasil dari
Dan kita harapkan ya di tahun 2020 ini juga partisipasi persentase warga untuk memilih juga semakin tinggi ya.
Walau di tengah pandemi.
Gibran kali ini akan berkompetisi bersama kandidat lain yaitu Bagio Wahyono dan FX Suparjo atau Bajo.
Yang akan memperebutkan.
Wali Kota dan Wakil Wali Kota Solo untuk periode 2020 hingga 2024.
Dan ini kalau kita lihat juga di Solo tentunya ini akan menentukan siapakah pengganti dari FX Hadi Rudyatmo dan juga Dr. Haji Ahmad Purnomo.
Yang saat ini masih menjabat sebagai wali kota.
Nanti kita akan lihat ya siapakah pemenang di antara dua kandidat ini yang ada di Solo.
Bahkan sebelumnya juga Gibran sempat.
Dikabarkan akan menjadi calon tunggal, tapi ternyata masih ada lagi lawannya yang hadir begitu.
Ya, karena kalau berdasarkan beberapa survei, Gibran dan pasangan diprediksi lebih unggul daripada lawannya Bagio Wahyono.
Gibran dari sejumlah survei dipresentasikan unggul 65,3%.
Sementara Bagio Wahono diprediksikan hanya mencapai 4,5%.
Tapi keduanya masih punya peluang untuk memenangi konsultasi Pilkada Solo 2020 kali ini.
Mempunyai sama-sama basis pendukung dan juga memiliki program kerja yang masing-masing memiliki karakteristik berbeda.
Kalau Gibran lebih ke anak muda, pendekatan lebih ke milenial.
Sementara Bagio lebih kepada generasi menengah ke atas dan juga loyal dari partisipan sendiri.
Betul sekali. Kita lihat bahwa Gibran sudah selesai memberikan hak suaranya.
Dan tentunya ini sudah dijadwalkan begitu ya.
Bagi para pemilih untuk datang sesuai waktu yang ditetapkan.
Kemudian juga membawa alat coblos sendiri, begitu alat tulis, agar juga untuk mencegah penyebaran COVID-19 selama pilkada berlangsung.
Nah, kalau kita lihat pendekatan-pendekatan yang dilakukan oleh dua kandidat wali kota di Solo juga cukup berbeda.
Kalau Gibran ini kan lebih mendekatkan ataupun berkampanye menggunakan atau via virtual begitu.
Tapi kalau misalnya Bagio dan juga rekannya dan juga pasangannya ini lebih ke.
Nah, kita akan dengarkan langsung apakah Gibran juga akan memberikan pernyataannya usai memberikan hak suara di Pilkada Solo.
Udah. Udah, ayo. Wartawan mundur pada tempatnya, tolong, tolong.
Mundur dulu. Yuk.
Dikit nganu ya.
Terima kasih, saya, istri, dan adik saya sudah melakukan pencoblosan pada pagi hari ini.
Semoga lancar sampai siang nanti, sampai sore nanti.
Terima kasih sekali untuk para petugas yang sudah bekerja keras pada hari ini.
Untuk warga Oke, silakan datang ke TPS.
TPS dipastikan aman, nyaman, steril.
Jangan lupa bawa masker.
Oke, Bon, terima kasih, terima kasih. Ya, ayo. Stop, stop. Udah rekan-rekan. Stop, ya. Bon. Ya.
Kalau kita lihat memang Gibran sendiri didukung oleh Partai PDIP Perjuangan.